Kita ke Amerika Serikat. Cuaca dingin ekstrim di Amerika Serikat belum juga berakhir.
Sedikitnya 12 orang dilaporkan tewas akibat suhu dingin ekstrim sejak akhir pekan kemarin.
Sejumlah daerah memutuskan untuk menutup sementara kantor pemerintahannya.
Tidak hanya itu, sekolah juga terpaksa diliburkan untuk mencegah jatuhnya korban.
Di Chicago, suhu telah mencapai minus 28 derajat Celcius dan ini membuat sebagian besar jalanan tertutup salju.
Suhu ini disebabkan perpindahan polar vortex atau aliran udara yang biasanya berputar di Kutub Utara.
Cuaca dingin ekstrim melanda hampir sebagian besar negara-negara di Amerika Serikat yang menyebabkan setidaknya 12 orang meninggal dunia.
Koresponden CNN Ryan Young memiliki laporannya. A brutal Arctic freeze sweeping over nearly a quarter of the country, bringing the
sejak tahun dua ribu suhu ini menyebabkan sebagian besar jalanan tertutup salju
di minnesota suhu mencapai minus enam puluh lima derajat celsius
Country forced to brave the treacherous conditions. The temperature not only affects the manpower, but also the hose lines freeze up instantly. Firefighters in Indiana covered in ice as they battled this house fire in negative 22 degree weather. Dan untuk mengetahui kondisi langsung dari Amerika Serikat, kami sudah terhubung dengan sambungan Skype dengan Konsul Penerangan Sosial dan Budaya KJRI Chicago, Bapak Fajar Yusuf.

Dalam suasana kewaspadaan untuk memberikan tanggap darurat, kemudian juga fasilitas tanggap bencana juga diaktifkan apabila memang ada warga yang memerlukan pertolongan.
Pelayanan publik ini Pak Fajar, seperti kita tahu.
Kemarin sudah dicabut begitu untuk
Sementara waktu, lalu dengan adanya
Cuaca ekstrim ini apakah pelayanan publik
Di sana juga tetap beroperasi seperti biasa.
Atau bagaimana Pak Fajar?
Pelayanan publik kalau untuk.
Sifatnya tanggap darurat tentu.
Berlangsung, namun yang.
Beberapa pelayanan publik memang.
Dibatasi misalnya untuk masalah transportasi.
Kami mengikuti himbauan dari pemerintah.
Setempat meskipun kantor tidak operasional.
Ibu Rosmawati Khalid menginstruksikan.
Kepada kami semua pegawai KJRI.
Untuk terus menerus meningkatkan kekuatan.
Kewaspadaan dan mengutamakan perlindungan.
Serta pelayanan kepada warga negara Indonesia.
Baik, lalu Pak Fajar, ini kita ingin tahu.
Saat ini situasi di sekitar tempat
Pak Fajar berada seperti apa? Bisa digambarkan?
Kepada kami di sini, Pak?
Masih dingin yang menusuk.
Jadi kalau kita keluar rumah itu.
Terasa sangat dingin sekali, berbeda.
Dari hari-hari sebelumnya. Kemudian.
Diharapkan memang warga tidak.
Bepergian keluar rumah kecuali memang dalam keadaan.
Yang memang benar-benar diperlukan.
Salju itu tetap tebal dan dia.
Mengeras dalam kondisi cuaca sangat dingin ini.
Dan juga ada fenomena.
Di bawah tanah itu membeku.
Dan mengganggu saluran perpipaan.
Banyak gedung-gedung yang kemudian terpaksa.
Tidak bisa untuk digunakan karena.
Pipa atau meledaknya pipa karena.
Kondisi air yang membeku.
Baik, terima kasih Konsul.
Penerangan Sosial dan Budaya KJRI.
Chicago, Bapak Fajar Yusuf atas waktunya.
Bergabung bersama kami, tetap hati-hati.
Dan selamat petang, Pak.